Dikutip dari cnnindonesia.com, instruksi ini dikeluarkan oleh Menteri Urusan Agama Islam Saudi.
Abdul Latif Al Al Sheikh dan berlaku mulai awal Ramadan.
Kebijakan ini bertujuan untuk merampingkan proses sholat dan memastikan bahwa jemaah dapat berpartisipasi secara efisien saat sholat subuh dan isya.
Selain itu, pemerintah Saudi juga melarang jemaah memotret imam dan aktivitas jemaah saat salat.
Mengunggah foto saat salat ke media sosial, dilarang membawa anak ke masjid.
Serta dilarang meminta sumbangan untuk acara buka puasa atau sejenisnya.
Kementerian Haji dan Umrah Arab Saudi juga menegaskan bahwa jemaah haji tidak boleh mengulang umrah selama Ramadan.
Dan mereka hanya berhak melakukannya sekali.
Seperti dikutip dari Saudi Gazette, kebijakan itu diterapkan untuk memberikan kesempatan kepada seluruh calon jemaah lain.
Yang ingin menunaikan ibadah umrah pada bulan suci.
Dan dapat menunaikan ibadah dengan mudah.
Kementerian Haji dan Umroh Arab Saudi menekankan.
Jemaah harus mengajukan izin umrah dari aplikasi Nusuk.
Hal ini dilakukan sebagai komitmen mereka terhadap waktu yang ditentukan.
Di aplikasi tidak ada fitur untuk mengubah tanggal umrah.
Namun jemaah bisa mengganti tanggal dengan cara menghapus jadwal sebelumnya.
Sebelum masuk waktu umroh yang diajukan, baru mengajukan tanggal baru.
Pengajuan jadwal umrah diperbarui secara berkala.
Sehingga jemaah bisa mencari tanggal pemesanan yang tersedia.